Naila Novaranti, penerjun wanita Indonesia yang sempat menjuarai Liga Terjun Dunia Seri 2017-2018 di Florida, Amerika Serikat.
Pada 16 November lalu melakukan salah satu impiannya, yaitu terjun payung dan mengibarkan bendera merah putih di atas langit gunung tertinggi di dunia, Pegunungan Everest.
Ingin tahu ceritanya seperti apa?
Saya dari dulu punya mimpi untuk mengibarkan bendera Indonesia di 7 benua di dunia di udaranya.
Rencananya sih udah dari tahun kemarin, cuman baru terjadi sekarang nih.
Kesibukan dan lain-lain ya. Dan kebetulan ini pas ulang tahun saya kemarin.
Kan kita lewat dari Kathmandu, kita mendarat di the most dangerous, bandara paling berbahaya di dunia itu Lukla.
Terus kita jalan naik lewatin Everest Trek Trail yang di mana jalan setapak.
Kita naik turun, naik turun karena kita setiap naik ke atas kita harus tidur di bawah untuk penyesuaian paru-paru.
Di Jakartanya ya biasa harus fit kan kita.
Kayak jalan sehat.
Sebenarnya saya juga apa kayak latihan naik turun tangga.
Terus ya nggak ada persiapan spesial sih, cuman karena terjun payung karena tempat pendaratan aja.
Ya kemarin sih saya agak sakit waktu berangkatnya karena agak gotok-gotok sedikit.
Namanya dunia baru, gunung tertinggi di dunia.
Ya, demi mengibarkan bendera merah putih yang belum terjadi, ya alhamdulillah.
Bedanya terjun di Everest, pendakiannya kita mesti memang berjuang.
Untuk jalan mencapai drop zone-nya tersendiri baru.
Dan kita memang mesti sehat banget dengan cuaca yang udara yang tipis itu dia jatuhnya pun lebih cepat dibandingkan.
Jadi kita memang lebih sigap sih kalau di Everest dibandingkan terjun di Indonesia ataupun yang dekat dengan sea level.
Mungkin nggak tahu, mungkin kita dari sayanya, mungkin dari situasinya, tapi memang glide itu terasa lebih panjang.
Tapi emang mungkin ya masih rezeki saya juga sih.
Kalau di negara
Luar sih sepertinya lebih mudah ya daripada di Indonesia sendiri.
Karena untuk terjunnya sendiri mereka lebih current untuk perempuan.
Jadi saya berharap yang Indonesia yang perempuan jangan patah arang.
Jadi untuk perempuan-perempuan Indonesia yang punya mimpi untuk mengibarkan bendera merah putih juga di luar,
Ya, terus berlatih dan terus semangat dan cita-cita dan mimpi itu tidak hanya omong kosong kalau kita dengan latihan.
pertama apa yang bisa kita lakukan untuk mengambil alih dari keadaan yang tersebut
Jadi ada satu benua yang saya belum pernah tersampaikan, itu di Antartika.
Rencananya tahun depan saya terjun di Antartika.
Saya dari dulu punya mimpi untuk mengibarkan bendera Indonesia di 7 benua di dunia di udaranya.
Dan demikian CNN Indonesia.
Update kali ini dan program CNN Indonesia.